Ancaman banjir dan genangan air selalu membayangi warga Jakarta.
Pada tahun 2019, Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta mencatat
Ada 242 genangan air yang terpantau di 5 kota administrasi.
Sejumlah cara pun dilakukan untuk mengantisipasi bertambahnya titik genangan dan banjir.
Mulai dari pengerukan sungai hingga memasang pompa untuk mengontrol debit air.
Unit pompa air berbagai ukuran dipasang di 165 titik di ibu kota.
Dengan jumlah pompa terbanyak dipasang di Jakarta Barat dan Jakarta Pusat.
Pada setiap wilayah terdapat rumah pompa dengan jumlah pompa bervariasi.
Rumah Pompa Cideng adalah rumah pompa terbesar yang dimiliki oleh Pemprov DKI Jakarta.
Di sini ada 11 pompa air yang melayani wilayah yang cukup besar.
Hektare di pusat kota Jakarta.
Seperti Jalan MH Thamrin, Jenderal Sudirman, dan juga Jalan Sabang di Jakarta Pusat.
Pompa di rumah pompa Cideng bisa menyedot 6,7 meter kubik per detik.
Kemampuan kerja pompa di sini adalah yang terbesar yang dimiliki oleh pemerintah DKI Jakarta.
Namun kinerja pompa air kerap mengalami kendala.
Kebiasaan membuang sampah sembarangan oleh masyarakat sering kali menyumbat baling-baling pompa.
Penyedotan air dari kolam penampungan ke waduk atau sungai pun.
Kendalanya ya secara umum pasti sampah ya, yang istilahnya bikin rusak pompa itu sampah.
Misalnya sampah-sampah itu masuk ke impeller pompa, pastilah itu merusak ke pompa.
Menjelang musim hujan, petugas yang disiagakan bekerja selama 24 jam penuh.
Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta mengklaim bahwa jumlah pompa air di ibu kota cukup.
Untuk menekan potensi genangan air dan banjir.
Sekitar 400 pompa yang ada di DKI.
Pompa stasioner dan pompa mobil itu kita tempatkan di 5 wilayah DKI.
Semuanya dalam kondisi siap kita menghadapi musim penghujan nanti.
Selain pompa stasioner di rumah-rumah pompa,
Pompa air mobile sebanyak 133 buah akan dioperasikan keliling Jakarta.